Warga menangkap seekor ular sanca di Jalan Lawu, Kelurahan Ketapang, Kecamatan Kademangan, Kota Probolinggo, Selasa pagi.
Reptil ini ditangkap usai memangsa ayam jago bernilai jutaan rupiah milik warga setempat.
Kini warga masih memburu satu ular lagi yang lolos dari kejaran warga.
Jengkel dengan ulah ular ini, warga akhirnya menembak ular dengan senapan angin hingga mati.
Warga hanya bisa menangkap satu ekor ular sanca jantan saja, sedangkan ular sanca betina masih belum berhasil ditangkap warga.
Ular sanca jenis kembang ditangkap setelah memangsa ayam jago mahal bernilai 1,5 juta rupiah milik warga setempat. Kan kalau subuh itu.
Biasanya ayamnya berkokok, kok enggak ada kokok ayam? Saya kira itu ayamnya agak kurang gimana gitu. Saya lihat kok enggak ada. Terus saya ambil senter, saya senter-senter, terus itu ularnya kena saya injak.
Saya senter, tak tahunya dalam perutnya itu ada gelembung.
Berarti dimakan ular ayam saya ini.
Udah saya ambil senapan, saya tembak kepalanya udah.